Kamu kenapa nggak jadi nyebrang?
Saya udah susah-susah begini juga.
Kamu kok mukulin?
Jangan banyak gerak.
Kan abis kejepit sleting.
Mikir aja kalau bisa.
Teman kita berterima kasih.
Atas hasil kerja kamu.
Perempuan itu sudah datang menemui dia.
Tapi belum bayar.
Kita masih harus tanggung jawab.
Sampai urusan perempuan itu beres.
Jangan sampai lari.
Karena itu artinya.
Kamu harus mengejar.
Ini bagian kamu.
Separuh dari pembayaran.
Yang sudah kita terima.
Lumayan.
yang sudah kita terima
Aja.
lumayan buat jajan
Masa kamu gak tahu?
Dia pernah ngajak saya.
Kan kamu yang ngebujuk saya.
Buat tetap jadi copet.
Itu mah otomatis.
Saya tetap jadi copet.
Tapi nggak lama.
Kan ada Epa.
Saya juga punya Resti.
Si bos juga ada Mike.
Kita kumpul sama.
Kamu kenapa nangis?
Jangan nangis aja.
Ditanya bukannya jawab, malah nangis aja.
Kamu kenapa nggak jadi nyebrang?
Saya udah susah-susah begini juga.
Abisnya si Om lucu sih.
Kok manggilnya si Om?
Kenalan dulu dong.
Nama kita seperti cerita cinta yang ditentang orang tua.
Komar dan Yuli.
Bukan Komar itu.
Udah anak dua.
Sate juga awet, gak bisa habis.
Kang Amin, anak berapa?
Partner buat bikinnya aja belum ada.
Belum ada istri gitu?
Kalau Imas kira-kira dipilih nggak?

Ambilin minum.

Aja, bawa ke teras.
immer bio juga deh
Di dalam sama kakeknya sama Kirani.
Kamu kapan mau nyusul?
Nyusul ke mana, Teh?
Belum ada calonnya, Teh.
Setiap kali ada laki-laki yang deketin,
Begitu tahu aku anak siapa, eh langsung mundur.
Ya nasib aku mah kenapa beda ya sama teteh berdua?
Itu sih bukan masalah kamu anak siapa ah.
Itu cuma masalah jodoh aja.
Lapor, Kang. Laki-laki teman kantornya sudah 2 hari ini nggak kelihatan bareng sama Teh Kinanti.
Oke, sekarang kamu boleh balik ke pos kamu.
Tuh udah pulang.
Atau punya coklat? Sini, sini dulu, sini dulu.
Peluk dulu, peluk, peluk.
Iya dong, mau coklat beneran coklat.
Ini kantor AA.
Kantor apa ya?
Kalau ini kantor, terus saya di sini jadi apanya?
Itu mah bukan direktur, tapi satpam.
Bukan satpam. Yang satpam itu anak buah Aa, karyawan Aa.
Oh, maksudnya Aa direktur satpam?
Oh, direktur satpam. Pantesan gagah.
itu anak buah aa
Thank you.
Habis tugas jadi behronnya.
Sekarang kamu periksa keamanan di pasar.
Itu anak buahnya Aa.
Seperti gorila ya.
Kalau Aa seperti apa?
Kalau HP pinter buatan Cina Bapak beliin second, nggak apa-apa kan?
Biar second tapi masih bagus.